Rentetan insiden pelanggaran asing di wilayah kedaulatan kita kembali memantik kesadaran sejumlah pihak.
Betapa mudahnya wilayah kita dilalui dan sumber daya alamnya dicuri.
Berkali-kali TNI menyebut pelanggaran di wilayah perbatasan khususnya di perairan dan udara Kepulauan Natuna hampir terjadi setiap hari.
Pertanyaannya, apa yang kurang dari perangkat pertahanan kita?
Kami akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio kali ini, mantan Kepala Staf Angkatan Udara Cepi Hakim.
Pak Cepi, selamat malam.
Apa yang artinya begini, Indonesia adalah negara kepulauan, itu merupakan suatu realitas yang tidak bisa kita pungkiri.
Tersebar di 17.000 pulaunya dan lautnya yang luas.
Bersisian dengan negara-negara tetangga.
Apakah hal yang terjadi di Natuna ini sesuatu yang bisa kita maklumi, mahfum saja kita dengan ya kondisinya seperti ini mau diapakan lagi?
Atau ada yang salah memang?
Jadi kalau kita melihat apa yang terjadi belakangan ini sebenarnya kita harus bergembira ya.
Bergembira dalam pengertian bahwa kita baru tahu ternyata banyak permasalahan di perbatasan kita.
Karena kita belum memberikan perhatian yang serius terhadap daerah perbatasan kita.
Indonesia itu negara kepulauan.
Darat, laut, dan udara.
Oh ya, jelas.
Kalau kita berbicara tentang perbatasan negara, maka itu nggak bisa dihindari lagi darat, laut, dan udara.
Belakangan ini kita sering mendengar tentang total defense, ya, tentang pertahanan semesta dan sebagainya.
Karena dalam sejarahnya kemudian dulu kalau perang itu cuma darat sama laut ya.
Jadi kita mengenal istilah misalnya garis depan, garis belakang.
Sekarang nggak ada lagi.
Garis depan, garis belakang.
Dari belakang pun bisa disikat dari udara misalnya.
Itu menjadi total war.
Itu sebabnya orang mendesain dengan total defense, dengan pertahanan semesta.
Nah, ini hal-hal yang sangat prinsip yang mungkin filosofis sifatnya.
Tetapi kita harus melihat sejarah.
Kita negara kepulauan terbesar, negara kepulauan yang tercecer begitu panjang di sepanjang garis ekuator, garis khatulistiwa.
Dan perairan Nusantara ini sudah ratusan tahun yang lalu bahwa kita punya kelemahan.
Kita tidak mempunyai kekuatan laut yang
Cukup untuk bisa membendung negara negara lain.
Menguras sumber daya alam dan sumber daya manusia kita.
Itu udah ratusan tahun.
Dan itu tidak menjadi pelajaran bagi kita.
Jadi kita tidak atau belum.
Alasannya kan simple, dana.
Saya kira bukan di situ letaknya ya.
Di sini adalah letaknya adalah.
Bagaimana kita harus mempunyai visi dengan negara yang seperti ini.
Jadi dari sejak dulu orang dengan mudah.
Memasuki wilayah Nusantara.
Karena kita tidak punya kekuatan laut yang cukup untuk bisa membendung itu.
Dan sampai detik ini.
Dan sampai detik ini.
Jadi ini pelajaran yang mahal.
Itu kalau kita bicara tentang perairan ya.
Kalau kita berbicara tentang perbatasan secara utuh.
Maka ada satu hal lagi pekerjaan rumah yang sangat serius yang kita hadapi, yaitu.
Kita sendiri belum mendeklar bahwa wilayah udara.
Di atas wilayah udara.
Di atas wilayah kedaulatan kita.
Sebagai wilayah udara kedaulatan.
Oke, itu belum pernah?
Kita nggak punya dasar undang-undang.
Kita nggak punya dasar konstitusinya.
Di Undang-Undang Dasar 1945 tidak disebutkan.
Udara di wilayah kedaulatan negara kita itu sebagai wilayah udara kedaulatan.
Pasal 33 kan hanya menyatakan bumi dan air.
Kekayaan alam yang terkandung dalamnya.
Jadi kita kalau mulai dari awal.
Berarti itu harus diamandemen tuh ya menurut Bapak ya?
Sudah 4 kali diamandemen dan.
Dan tiga di antaranya sudah ada satu tim Pokja.
Yang juga mengusulkan itu dan belum berhasil.
Apakah itu keniscayaan aja, Pak?
Yang namanya di udara di atas wilayah kedaulatan.
Pasti menjadi kedaulatan kita.
Kalau kita berbicara keniscayaan.
Kita berpikiran take it for granted kan berarti.
Nggak bisa begitu.
Kita harus.
Sehingga ada dasar hukumnya.
Ya, dengan hal-hal yang konseptual sifatnya.
Baru kita bisa melihat apa kenyataan di lapangan.
Jadi ini yang harus dikembalikan terlebih dahulu.
Kekuatan laut kita nggak punya.
Wilayah udara kita tidak declare itu sebagai wilayah kedaulatan.
Itu kelemahan yang sangat prinsip.
Aspek pertahanan keamanan satu negara.
Kalau kita analogikan dengan rumah.
Maka itu sama juga dengan kita membangun pagar.
Pagar itu kan daerah perbatasan rumah.
Jadi negara pun harusnya kita pagari.
Untuk memagari sebuah negara itu nggak mungkin lah.
Sehingga kita harus memilih.
Mana daerah-daerah kritis yang harus kita pagari.
Itu sebabnya kita pernah dengar misalnya tembok Cina.
Makanya dibikin tembok gitu.
Tembok Berlin itu juga begitu ya.
Ronald Reagan punya konsep namanya Strategic Defense Initiative.
Itu pagar imajiner menjaga peluru-peluru kendali daerah timur.
Blok timur ke wilayah.
Termasuk rencana Donald Trump memagari Amerika Serikat.
Jadi itu basic prinsip dari security adalah mencegah.
Jadi kalau kita punya rumah, pagar kita pagerin.
Itu mencegah maling masuk.
Bukan kita ngejar-ngejar maling.
Kita kan nggak nyiapin orang untuk mengejar-ngejar.
Jadi prinsipnya itu.
Dan negara pun begitu seharusnya.
Jadi kita harus memagari.
Mau giring di mana?
Magari yang kritikal aja.
Karena kita nggak mungkin memagari semuanya.
Harus diingat bahwa dalam sejarah umat manusia, dalam sejarah dunia.
Penyebab perang yang terbesar adalah border dispute.
Jadi kita harus lihat perbatasan perbatasan mana yang kritis.
Critical border antara lain adalah satu area, satu wilayah.
Yang berbatasan dengan lebih dari satu negara.
Natuna, Selat Malaka.
Kita bisa lihat ada beberapa.
Kita bisa memplot itu sebetulnya.
Ada daerah Alki, ada daerah berbatasan dengan Timor Leste dan Australia.
Ada daerah yang berbatasan dengan di Kalimantan Utara.
Kan kita bisa pilih.
Dan ada aspek-aspek lain yang juga bisa kita cermati di sana.
Misalnya bagaimana masifnya pencurian ikan.
Itu pun di daerah tertentu, tidak di semua tempat.
Isu yang terjadi di Natuna, baik di lautnya pencurian ikan.
Yang kemudian bahkan kapal pencurinya dikawal oleh.
Apa namanya, oleh bagian Coast Guard-nya untuk kemudian bisa selamat.
Begitu juga udara.
Apa yang dilakukan oleh dua negara tetangga ini menunjukkan apa kepada Indonesia?
Apa hikmahnya kalau misalnya kita bisa?
Apa yang bisa kita marah?
Hanya sebatas marah atau?
Karena katanya ini apa namanya pesawat yang melintas di Natuna itu paling tidak.
Terjadi tiga pelanggaran setiap hari.
Mungkin lebih ya.
Prinsipnya ini adalah menyangkut hal yang menyangkut kepada.
Kedaulatan sebuah negara.
Kedaulatan semua negara itu adalah pekerjaan rumah dari satu konsep pertahanan keamanan negara.
Konsep dari pertahanan keamanan negara itu akan menurunkan regulasi regulasi, aturan aturan, undang undang.
Institusi dan sebagainya yang kemudian memberikan perhatian kepada bagaimana kita menjaga daerah perbatasan kita.
Sekali lagi tidak seluruh daerah perbatasan yang harus di.
Yang.
Yang krusial.
Selama kita belum menentukan selected border yang kita nyatakan itu sebagai critical.
Maka kita juga tidak punya konsep.
Menjaga itu.
Jadi kalau kita sekarang kaget-kaget bahwa ada pencurian ikan, bahwa mereka dilindungi.
Sebenarnya itu kan sudah.
Kita harus bisa memahami itu sudah terjadi lama sebenarnya.
Bukan baru kemarin.
Baru-baru kemarin terjadi.
Sekali lagi, hal ini kalau kita angkat itu menjadi satu hal yang menggembirakan dalam pengertian.
Nah, itu yang hal yang prinsip.
Kita kalau mau ke mana ini, mau ngapain, kita mau diam aja.
Belum kita melihat lagi, mencermati lagi bahwa di wilayah Selat Malaka itu.
Nah, itu kita akan bicara ke situ, Pak.
Termasuk juga soal FIR yang kemudian hingga saat ini kita nggak punya kedaulatan untuk bisa mengatur.
Diri kita sendiri di situ.
Harus menyerah kepada sebuah negara kota yang sebenarnya ya kalau kita lihat.
Mengapa kita harus memberikan itu kepada mereka?
Nanti kita akan bahas.
Sesaat lagi kami akan kembali, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Terima kasih Anda masih bersama kami.
Bincang awal dengan Pak Cepi. Sedikit saja tanggapan Bang Effendi soal apa yang terjadi di Natuna, baik laut maupun udaranya. Ya, ini sebenarnya potret yang terekam saja ya.
Tapi kita sebenarnya hampir setiap bulan mengetahui adanya dalam tanda petik penerobos yang disengaja.
Penerobos yang tidak disengaja.
Tidak hanya di udara tapi di laut yang lebih besar.
Alki kita itu juga kemudian menjadi ya, diabaikan oleh kekuatan-kekuatan sekutu yang besar ya, Pak.
Nah, kita sering kali itu selalu mengambil posisi untuk bagaimana cara pandang pemerintah gitu.
Cara pandang presiden.
Menyikapi masalah kecukupan dalam peran TNI untuk menjaga.
Kan tunggal itu.
TNI kan tunggal menjaga.
Kita tadi membahas, Pak Cepi merasa bahwa harus ada ketegasan dari negara ini untuk.
Mengatakan siapa yang bertanggung jawab untuk perbatasan.
Di Amerika ada?
Enggak, ini tunggal.
Karena ini urusan TNI.
TNI lah satu-satunya peran institusi yang memerani menjaga kedaulatan bangsa ini.
Di situ tentu arti kedaulatan itu dari perbatasan baik udara maupun laut dan daratnya.
Ya, ini saya kira kita harus melihat konsep pertahanan secara keseluruhan.
Karena selama konsep pertahanan tidak ada, ya, tidak.
Mungkin sudah ada, belum terpadu dan belum terfokus kepada hal-hal yang tadi.
Yang basic prinsip dari security, dari national security adalah mencegah, ya, bukan mengejar.
Bukan mengejar maling, tapi mencegah maling masuk.
Nah, itu sebabnya kemudian kita harus melihat.
Seperti tadi saya sudah sampaikan bahwa kita harus mempunyai satu mekanisme menjaga perbatasan-perbatasan ini.
Harus ada satu institusi yang memang jelas dia bertugas seperti itu.
Contohnya seperti di beberapa negara ya, Australia, Amerika itu jelas sekali.
Siapa yang memprotect border kita sekarang?
Kita bisa bilang ada Bakamla, ada ini, ada itu, ada Pemda dan sebagainya.
Tapi siapa sebenarnya yang ditugaskan itu?
Itu yang maksud saya adalah jadi konsep pertahanan keamanan negara ini harus jelas terlebih dahulu.
Yang kemudian memberikan turunan-turunan penugasan kepada institusi-institusi yang ada untuk menjaga ini, untuk menjaga hal ini.
Hal ini adalah sebenarnya semua negara dalam konteks dalam perjalanan menuju ke cita-citanya.
Itu dipengaruhi dua hal, ya, aspek prosperity dan aspek security.
Seberapa persen pemerintahan satu negara melihat atau mementingkan aspek prosperity?
Dan berapa banyak, berapa persen pada aspek prosperity. Ya.
Itulah yang namanya national policy atau national interest.
Sekarang Indonesia ada di posisi?
Ya, saya nggak bisa menjelaskan ini dengan sekian persen, sekian persen.
Tetapi kalau kita mengikuti pemberitaan bahwa pemerintah sekarang sudah mulai melihat kepentingan security kita.
Dalam konteks perbatasan-perbatasan yang rawan tadi.
Dan itu saya sampaikan bahwa ini satu hal yang mengembirakan sehingga kita semua disadarkan bahwa.
Kita menghadapi ancaman-ancaman yang cukup serius.
Yang selama ini sudah berjalan terus.
Kalau sadarnya udah lama gitu.
Tapi action untuk to improve-nya enggak?
Saya mengatakan tadi sama Pak Cepi, apakah ini karena soal dana, budget?
Kita bicara soal pesawat, pesawat kita nggak banyak karena budget, kapal kita nggak banyak juga budget. Dan.
Kalau kita melihat ya apple to apple dengan.
Perbandingan PDB berapa persentase, katakan negara kawasan saja.
Padahal dengan catatan semua negara kawasan ini sudah pada posisi yang established.
Jadi sudah mapan dengan tingkat kekuatan yang memang bisa menyerang negara-negara yang di sekitarnya.
Kita untuk bertahan saja itu menuju ke titik minimum essential force saja itu masih belum.
Ya budget masalahnya.
Saya bilang budget juga tidak, ini political will ya.
Keberpihakan politik negara terhadap cara pandangnya.
Karena ini mungkin tidak identik dengan katakanlah langsung berhubungan dengan kebutuhan masyarakat.
Dengan tidak adanya political will itu bisa saja kemudian Singapura dan Tiongkok mengatakan bahwa.
Ah, ini negara ini tidak serius juga, kita lewati juga santai-santai aja.
Nipisan mereka kan ditulis juga.
Kita dianggap negara kecil kok begitu kurang ajarnya dengan mereka.
Ini kan juga saya kira hitungannya kan dari indikator, Pak.
Masalahnya yang sangat mendasar begini.
Ini masalah visi.
Tapi kalau action tanpa vision itu adalah pekerjaan yang sia-sia.
Jadi kita harus punya vision.
Jadi kalau kita bicara kita sudah saudara.
Kenapa nggak ada action?
Angkatan perang kita tidak didesain ya sebagai satu angkatan perang yang utuh.
Angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara itu mempunyai master plan sendiri-sendiri.
Itu baru persoalan prinsip yang sangat mendasar.
Belum kita melihat.
Ke mana mereka akan dikerahkan sebenarnya sebagai tugas-tugas utama.
Tadi Effendi Simbolon mengatakan bahwa minimum essential force dan sebagainya. Sebagainya.
Priority, Pak, dari tugas tugas angkatan perang itu sampai sekarang kalau saya melihat masih melihat ke dalam, Pak.
Yang kita hadapi sekarang ini adalah semua masalah-masalah yang hanya bisa dilihat kalau kita outward looking.
Kita selama ini masih internal security dan territorial defense.
kenapa kenapa tunggak pak
Kita tidak pernah benar-benar yang tadi sadar menempatkan bahwa ancaman itu sudah nyata, Mas.
Bukan potensial ancaman lagi.
Apalagi kita tahu arbitrase tinggal satu bulan di depan.
Walaupun dia keluar dari UNCLOS dan sebagainya.
Whatever itu Filipina sedang men-sue itu.
Apa pun keputusannya pasti berdampak, Pak.
Mau dikabulkan, mau tidak dikabulkan, pasti berdampak.
Yang langsung menerima dampak ini yang di luar daripada pihak yang berkonflik adalah kita. Indonesia.
Bayangkan ke tingkat kesiapan kita menyiapkan Natuna ini, Pak.
Baru dikunjungi presiden.
Dan tidak serta-merta didukung oleh anggaran loh, Pak.
Saya kan bisa lihat di APBN ya Pak.
Bukan didukung anggaran.
Mungkin perencanaan kita pun nggak ada di sana.
Ada TNI itu merancang betul bagaimana ya tingkat dengan posisi yang Bapak kan pernah kasau, Pak.
Kan kita pernah bermitra, Pak.
Jadi kadang-kadang TNI ini memang dia komunitas yang sangat loyal, setia.
Saya salut juga ketika negara memberikan Pagu indikatif begini. Apa adanya?
Tentara itu universal value, Pak ya.
Tentara dia tinggal diperintah, dia akan mengerjakan.
Policy tidak ada di tentara.
Ya betul, Pak.
Tetapi bagaimana tahu Pak Jokowi bahwa kebutuhan itu X misalnya?
Kalau si tentaranya tidak menyampaikan secara katakanlah secara terbuka, Pak. Tapi kan ancamannya seperti Policy.
Ini kan ancamannya seperti ini ya.
Seperti hanya mocking gitu.
Kalau misalnya kita lihat pesawat lewat, hanya sekedar mungkin dianggap ya sudah lah, kita mahfum saja.
Makanya apa kita menunggu perang betulan dulu?
Sudah terlambat tentu saja itu kalau misalnya perang.
Saya kira ada baiknya juga mungkin kita perang, Pak.
Bangsa yang besar itu melalui tahapan perang, Pak.
Mari kita bicara soal salah satunya adalah soal kedaulatan bagaimana pesawat terbang dari wilayah Indonesia.
Dan diatur oleh asing.
Kita bicara tentang.
Nah, itu sampai kapan kita akan
Fir bicara bukan soal kedaulatan, Pak.
Keselamatan milik dunia, Pak.
Kita pernah dengar cerita bagaimana Pak almarhum LB Murdani sempat mengapung di atas Natuna juga.
Karena ada perdebatan antara pilot dengan administratur udara Singapura.
Karena seperti itu kan.
Mengganggu sekali buat kita sesungguhnya kan.
Walaupun katanya ya Indonesia juga mengatur di bawah kok, misalnya di Christmas Island katanya.
Saya dengar sekarang Indonesia akan mengambil posisi sebagai operator dari FIR.
Yang sekarang masih dikelola oleh Singapura.
Tapi tidak sekarang.
Tapi mungkin 3-4 tahun ke depan.
Ini ada konsekuensinya.
Si pengguna line ini, pengguna udara ini belum tentu juga percaya ke kita.
Siapa yang mau lewat jalan darat aja.
Di Indonesia orang takut.
Apalagi lewat udara, Pak.
Artinya kita akan begitu terus kan?
Ini makanya ini tantangan, Pak.
Sampai kapan ketidaksiapan kita sehingga kita tidak dipercaya oleh para seluruh pengguna udara yang melintasi Indonesia ini.
Bayangkan, kita jangan kemudian juga.
Saya sering kali protes.
Tapi kembali berpulang, Pak.
Dari zaman beliau dulu Kasau.
Kesempatan itu ada.
Kalaupun diberikan oleh Singapura.
Memangnya ada yang mau nerbangin ini, Pak?
Kalau kita melihat crowdednya antara Cengkareng dengan Halim aja.
Bapak kita ini selalu protes terus.
Nah, konon lagi yang menggunakan ini adalah ribuan.
Jadi saya kira kita harus juga harus sadar diri juga.
Jangan kemudian kita.
Pak Cepi setuju dengan itu?
Tidak sesederhana itu ya.
Tetapi kalau kita bicara tentang virus Singapura.
Kita berbicara tentang daerah critical border dari our national security yang harus kita jaga.
Itu harus dilihat seperti itu.
Jadi kalau orang bilang Singapura itu tidak soal kedaulatan.
Mungkin tidak soal kedaulatan.
Tetapi wilayah Singapura itu adalah wilayah kita.
Wilayah udara kedaulatan Indonesia.
Dan itu adalah wilayah critical border.
Wilayah perbatasan kritis.
Tempat di mana dalam sejarah dunia dikatakan bahwa penyebab perang terbesar adalah border dispute.
Jadi kita harus berdaulat di situ.
Kita memang harus menyadari kita tuh inferior.
Bukan itu sebetulnya.
Ini hal yang prinsip.
Bahwa wilayah udara kedaulatan di wilayah critical border.
Itu harus mati-matian kita membangun bahwa itu harus berada di kekuasaan kita.
Tentara-tentara satu negara berlatih ya di critical border.
Tentara Korea Selatan itu berarti di perbatasan Korea.
Begitu juga yang utara.
Karena di situlah nanti akan mulai.
Konflik.
Mulai ada penyebab perang.
Dan kita di tempat yang critical border itu, kita nggak bisa terbang seenaknya aja.
Karena Flight Information Region itu didelegasikan kepada Singapura.
Nggak apa-apa sebenarnya karena itu untuk civil aviation.
Dan kita juga bisa, kita bisa tanpa izin sebenarnya.
Kita cukup memberitahu.
Karena itu wilayah udara kedaulatan kita.
Tetapi selama itu didelegasikan kepada negara lain.
Maka kita menghadapi banyak kesulitan di situ.
Makanya banyak tulisan saya, banyak ceramah-ceramah saya berikan semua. Dan.
Dan semua tulisan-tulisan itu saya sampaikan kepada yang berwajib dari dulu udah lama. Komisi.
Dan presiden sudah memberikan instruksi.
Dan walaupun banyak orang bilang, ah itu nggak mungkin lah.
Itu nggak begitu penting buat saya.
Paling kan nawaitunya dulu. Attitude.
Kita harus bersikap.
Kita harus punya dignity.
Kita harus punya kebanggaan.
Bahwa daerah itu harus berada di bawah.
Kita harus berdaulat di wilayah udara kedaulatan kita sendiri. Sementara.
Bahwa itu memerlukan waktu panjang.
Itu persoalan lain.
Persoalannya adalah Anda itu cukup terhormat atau enggak.
Anda bisa berdiri sama tinggi nggak sama negara-negara lain?
Itu yang sangat merupakan.
Sementara pesawat Singapura bisa terbang.
Di wilayah MTA itu.
Dia bisa latihan dengan lega, dengan leluasa.
Di daerah wilayah udara kedaulatan kita.
Dan kita semua banyak membenarkan itu.
Oh ya, karena Singapura kan lebih modern, lebih kaya.
dia nggak punya udara dan lain lain
Dia bisa mengatur lalu lintas yang begitu banyak.
Ini masalah visi sekali lagi.
Oh ya, itu vision.
Makanya harus ada action kalau kita mau change the world.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Kita tentu masih tetap dengan semangat yang sama bahwa Indonesia adalah negara yang.
Kita perjuangkan bersama kemerdekaannya.
Para pendiri negara ini memproklamirkan kemerdekaan dan tugas kita adalah mempertahankannya.
Tapi makin ke sini kita melihat kok sama Singapura, sama Malaysia kita sering kali apa namanya, terutama Malaysia dengan laut.
Singapura udara di Natuna misalnya, sekarang Cina.
Kita merasa jadi inferior itu.
Jadi, apakah kemudian kita seperti ini dengan budget yang terbatas, dengan apa namanya perangkat alutsista yang tidak mumpuni?
Apakah kita akan begini terus?
1,1. Itu untuk yang.
Dari total PDP.
Menuju ke 1,5 saja, ini coba lihat APBNP yang sekarang.
Hanya naik katanya hanya 4 sampai 6 triliun.
Dia mempunyai angka di 209 triliun, dikasihnya 105.
Atau jangan-jangan saya.
Jadi saya juga melihat ya sebenarnya kita ingin membangun secara gradual atau sampai dulu saya menyarankan begini.
Sampai ke titik dia established, setara dengan kekuatan lawan, kita harus pacu dulu tingkat pertumbuhan dia.
Baru kemudian setelah sama dengan Singapura dan yang lainnya, baru kita turunkan lagi.
Nah, itu pertanyaan saya Pak Cepi juga. Apakah kemudian dengan upaya semacam itu kan seperti kita memacu pertumbuhan gitu.
Tapi kemudian orang lihat ya sudahlah infrastruktur dulu, jalan aja masih belum ada di negeri.
Dua-duanya harus jalan.
Itu sama ketika zaman Orde Baru dulu mau membangun jembatan, Pak Cepi.
Selalu Bappenas bilang, kalau membangun di Kalimantan dan di Jawa.
Di Jawa berapa bus, berapa mobil yang lewat sehari?
Oh, ada 1.000, Pak.
Kalau di Kalimantan?
Ya udah Jawa aja dulu.
Ya Jawa aja dulu.
Ya, selalu begitu.
Tapi cara berpikirnya memang seperti itu kan sekarang, sehingga akhirnya ya sudahlah, ini toh kita negara damai dengan tetangga kita juga baik-baik.

Tetapi juga kemampuan ke prajuritnya.
Bapak lihat sekarang asrama-asrama tentara itu.
Waduh, luar biasa.
Saya melihat ada asrama tentara yang tadinya itu ex pengungsi tsunami.
Jadi tentara membangun.
Jadi tempat pengungsi.
sekarang ditempatin oleh mereka
Keluar, sudah mulai rebound lagi.
Tentaranya malah masuk ke sini, Pak.
Ya, tapi sekali lagi Pak Cepi.
Ya, semua pilihan ya.
Kalau kita berbicara tentang angkatan perang.
Tidak ada satupun negara yang mempunyai angkatan perang yang kuat.
Yang tidak dipimpin oleh seorang leader yang kuat.
Kita belajar dari sejarah dunia.
Kalau kita bangun angkatan perang dari APBN seperti Pak Effendi Simbolon bilang.
Karena nanti F-16 dibandingin sama kerupuk. Gitu.
Sama rumah sakit.
Hal-hal yang
Yang tidak masuk akal.
Jadi kalau kita bicara tentang angkatan perang yang kuat.
Kita berbicara tentang leader.
Bung Karno punya angkatan perang yang kuat pada waktu itu ya.
Pada waktu itu kita lagi antri minyak, antri beras setiap hari.
Tapi kemudian, sorry saya potong.
Kemudian orang akhirnya melihat ya sudah lah.
Kita kan masih butuh nih, perut kita kosong apa segala.
Pendidikan dan lain sebagainya.
Selama kita tidak mempunyai seorang leader.
Yang kemudian melihat kepentingan angkatan perang itu sebagai sesuatu yang sangat penting.
Kita terikat sama APBN.
Sekian persen, sekian persen, sekian.
Nggak jadi tuh barang.
Konsepnya begini begitu.
Itu kalau kita berbicara
Kalau dibangun secara gradual juga nggak mungkin?
Oh, bukan nggak mungkin.
Kita harus membangunnya secara gradual.
Tetapi sekali lagi bahwa itu.
Angkatan perang itu turunan dari konsep pertahanan keamanan nasional.
Selama konsep dari pertahanan keamanan nasional ini belum mapan.
Dan belum bisa memberikan trickle down yang tepat terhadap ancaman-ancaman yang diperkirakan.
Maka kita tidak akan mempunyai satu angkatan perang.
yang superior.
Jadi harus ada strong leader.
Kalau kita bicara tentang angkatan perang.
Itu kan beliau yang menyampaikan.
Saya pada dasarnya.
Bukan saya nyampaikan, saya memberi.
Saya hanya memberikan data sejarah. Betul, Pak.
Sejarah seperti itu.
Saya kira di Pak Jokowi pun sebenarnya kita bisa sepanjang lingkungan.
Yang paling dekat dengan presiden itu.
Bisa meyakinkan gitu loh, Pak.
Jadi sama prioritasnya antara infrastruktur dengan bagaimana menjaga kedaulatan negara ini, Pak.
Dan itu ada di TNI.
Jadi sekali-sekali kan kita kadang-kadang melihat revolusi mental.
Kemudian perbaikan kesejahteraan, belusukan.
Ya belusukanlah ke asrama tentara.
Coba lihat bagaimana kehidupan yang menurut saya ya masih jauh dari nilai-nilai yang kita harapkan, Pak.
Apakah ada perbandingan yang lurus gitu ya?
Berbanding lurus antara kekuatan pertahanan kita dengan upaya diplomasi kita.
Karena di pertahanan kita juga nggak terlalu oke karena satu dan lain hal.
Diplomasinya juga kemudian akhirnya ketinggalan.
Ada nggak dalam Dalam konsep? Ya pasti.
Pasti tidak bisa.
Ketika kita datang duduk.
Kan harusnya setara ini.
Pasti tidak akan setara.
Kitanya aja perasaannya.
Mau ngelawan Brasil berani, berani.
Mau lawan mana aja berani.
Tapi kan faktanya kita tidak akan pernah bisa menang, Pak.
Sama ketika berunding, wah setara seolah-olah.
Tapi coba ketika dipaparkan, berapa kekuatanmu?
Kita punya kapal selam berapa sih, Pak?
Kita berapa sih punya pesawat Sukhoi?
Kita berapa sih punya F-16 yang seri terakhir?
Pak, lihat di Singapura, Pak.
Itu mereka sampai steel pun sudah punya, Pak.
Jadi kita sudah sebenarnya.
Karena dia membangun dengan konsep pertahanan keamanan.
Nah, kita konsepnya masih belum tegas gitu.
Ya karena mungkin cara pandangnya tadi itu.
Bahwa ini belum prioritas utama ya Pak.
Government policy namanya ya.
Dengan uang yang terbatas.
Dia harus melihat yang mana lebih penting nih.
Jadi saya kira ya betul.
Memang harus ada masukan masukan yang pas kepada pimpinan.
Sehingga pimpinan itu bisa memberikan direktif yang tepat.
Sekarang kan kebenturnya sama APBN nih, Pak.
Sama APBN selalu.
Kalau misalnya, oke lah kita berusaha untuk membangun ini.
Tanpa APBN apa yang mungkin bisa disarankan?
Bentuknya seperti apa?
Ya, kita kan sekarang mengenal tidak mengenal lagi.
Dulu kan zaman ABRI kan.
Masih bisa kiri kanan itu.
Dari ini, dari itu.
Kan sekarang murni itu on budget.
Nah, terbatasnya anggaran kita memang selalu menjadi alasan, Pak.
Tapi pertanyaan saya.
Kenapa sektor lain selalu diberi kemudahan itu?
Mari coba kita berargumentasi yang kuat.
Kan Komisi 1 sekarang yang menjadi partnernya di TNI ini kan.
Mana lebih penting?
Pelabuhan, infrastruktur jalan, tol.
Dengan ketika negaramu terjaga.
Mana lebih penting?
Jangan selalu cara pandangnya ini, waduh loh langsung urusan seperti tadi beliau sampaikan.
Nah, bagaimana cara pengadaan alutsista ini?
Kalau Anda juga bisa dengan pinjaman loan dan segala macamnya.
Ini juga bisa.
Tapi saya melihat di APBN sekarang, Pak.
Nggak ada itu, Pak.
Makanya saya juga heran.
Kenapa kemudian kita ya kita sibuk, mudah-mudahan lah dengan kunjungan ke Natuna ini, Pak.
Benar-benar ada perubahan. Titik balik.
Tapi kalau tidak ada perubahan juga, ya sudahlah.
Kita lebih baik memang lebih perbanyak kita sholat, kita berdoa.
Agar memang yang jaga itu.
Yang disegani.
Mimpi pun nggak usah lagi.
Nggak usah lagi.
Kalau sudah presiden ke Natuna pun masih katakanlah urgensinya masih belum dia dapat.
Ya lebih baik nggak usah.
Itu terlihat dari indikator APBN, Pak.
Walaupun sebenarnya alam Indonesia.
Itu kerjaannya anggota parlemen.
Ini kan kita cerita padanya, Pak.
Walaupun sebenarnya alam Indonesia kan menuntut itu.
Lautnya luas, garis pantainya sangat panjang, perairannya sangat luas.
Diapit oleh banyak negara.
TNI itu selain dia mempunyai fungsi utama menjaga kedaulatan tadi.
Sebagaimana dia alat perang.
Dia subjek perang.
Dia juga punya 14 operasi militer selain perang tadi, Pak.
Dan itu semua dilakukan.
Diberdayakan oleh negara ini, Pak.
Dari mulai pertanian, dari mulai memadamkan hutan, segala macam, Pak.
Sampai ke urusan bencana.
Bayangkan makhluk ini yang sangat-sangat sebenarnya super super fungsinya ini, Pak.
Hanya dibekali dengan ya tingkat kecukupan yang jauh di bawah minimum, Pak.
Sebenarnya harusnya ini menjadi prioritas.
Saya melihat ya, Pak.
Kalau negara ini betul-betul serius.
Ingin membuat citra negara ini terhormat di belahan dunia.
Mulailah bangun dari angkatan bersenjata.
Dan mulai bangun dari udara, laut, atau darat?
Ya, kalau di mereka kan alutsista, Pak.
Kita nggak bisa bilang darat, laut, dan udara.
Angkatan perang yang terpadu.
Dalam sejarahnya lagi.
Kita harus lihat dalam sejarah kan soal-soal begitu.
Pada waktu Perang Dunia Kedua itu diberhentikan dengan kekuatan udara.
Kemudian orang mengatakan, wah, kita nggak perlu angkatan lain.
Angkatan Udaranya.
Tapi pada waktu perang Vietnam.
Ada satu minggu di bom dari.
Udara. Kalau tentara darat masuk.
Masih ada yang keluar dari dalam tanah.
Jadi superiority itu udah nggak bisa.
Itu terdiri dari darat, laut, dan udara.
Karena itu harus merge Bapak bilang tadi.
Sekarang tambahan lagi, Pak.
Kita ancaman yang nyata kita proxy war, Pak.
Jadi kita yang conventional war saja.
Kita belum pada posisi yang ibarat ini.
Kalau ada kejuaraan dunia.
Kita nggak ikut dalam pesertaan situ, Pak.
Proxy itu tingkat lanjutan ya.
Bukan tingkat dasar ya.
Lanjutkan tadi gimana, Pak?
Jadi nggak bisa lagi superioritas.
jadi harus dibangun
Jadi kita harus membangun satu angkatan perang yang memang yang betul-betul terpadu.
Kalau angkatan perangnya sudah.
Angkatan perang itu desainnya cuma dua.
Itu walaupun mengerikan ya?
Terminologi angkatan perang itu kesannya.
Kan kita kenal TNI.
TNI itu kesannya ya dekat dengan rakyat.
Mereka dimulai dididik itu memang untuk menjadi.
Jadi angkatan perang itu cuma dua jenisnya.
Yang pertama adalah offensive design dengan untuk conventional warfare.
Yang satu lagi adalah internal security territorial defense.
Singapura sama Malaysia di mana?
Kebanyakan orang sekarang mendesainnya in between.
Tapi dia rely pada dua juga, yaitu rely on technology dan total defense.
Itu semua negara begitu sekarang semua.
Kemudian kita melihat mana yang kita prioritaskan dengan keberadaan angkatan perang, apa yang kita prioritaskan.
Selama ini sekali lagi kita inward looking.
Jadi kita lebih kepada Kemdagri.
Itu sebabnya sulit sekali untuk merubah mindset tentang anggaran karena orang semua melihat ke dalam.
Syukur ada Natuna ini kata Bapak.
Natuna ini membuka kita untuk outward looking.
Dengan outward looking itulah kemudian seorang Effendi Simbolon juga tahu banyak tentang bagaimana kita ternyata banyak kelemahan-kelemahan.
Dalam konteks terutama yang dikemukakan tadi, prioritas anggaran.
Jadi memang kita normatifnya memang seperti itu.
Tapi sekali lagi kejadian-kejadian yang terjadi itu harus bisa merubah ya.
Bahwa kita sekarang berhadapan pada ancaman-ancaman yang sudah berada di hadapan kita.
Yang harus kita tanggulangi.
Atau kita memang akan diperlakukan begini terus.
Dan kita terima-terima saja.
Itu akan jadi apa namanya isian dari outlet news setiap kali ada trespass seperti itu.
Ya, kembali ini kan penentu kebijakan negara ini kan ada di presiden.
Sama DPR lah.
Nah, DPR udahlah.
DPR berteriak apa pun, sistem politik anggarannya kan kembali ke pintu, satu pintu presiden.
Selama nggak
Dan prioritas untuk udara dan laut dulu.
Daratnya prioritas kepada upgrading mengenai kualitas. Kualitas.
Kualitas tempurnya, Pak.
Kita itu udah jarang perang.
Udah jarang perang.
Perang paling melawan separatis saja.
Tapi perang seperti Amerika yang memang keluar dari rumahnya memang dia sudah.
Kita jangan perang lah bang.
Kenapa kita berpikiran ini bangsa loh.
Kita mau perang sama siapa?
Kita cari musuh kita.
Untuk kita menjadi negara yang lebih besar dari sekarang.
Lo buktinya Jepang lebih besar dari tahun 45.
Siapa yang memandang dulu tahun
Itu pendapat Effendi Simbolon.
Ya, artinya menurut saya.
Kita ini kan seolah olah berpikir given semuanya.
Once kita sudah merdeka.
Maka sampai kapan pun kita akan merdeka.
Dari sisi ekonomi kita sudah teraneksasi.
Apalagi proksi-proksi itu.
Apalagi proksi-proksi, Pak.
Kita aja sekarang antar kita aja sudah semakin apa?
Semakin banyak yang tercemar dengan proxy, Pak.
Nah, oleh karenanya yang konvensional ini, TNI ini.
Kembali berpulang kepada presiden, Pak Cepi.
Bukan kepada DPR.
Kami sudah satu suara.
Bahwa ini saatnya untuk mengejar ketertinggalan yang jauh sekali, Pak.
Mungkin salah satunya dengan membangun pangkalan militer yang kuat di Natuna.
Itu untuk efek kita.
Tapi pesawat kita apa ada?
Ya kita belilah.
Ya, justru itu semua.
Mari, kalau mau membangun.
Mbok membangun yang kayak model membangun.
Ya memang saya melihat gini, Pak Cepi ya.
Sama ketika kayak kita menghadapi Asian Games.
Nggak ada kok spirit kita.
Nggak ada gemuruh kita mau apa sih, mau berprestasi itu.
Memang kita senyap.
Nanti aja lah gitu ya.
Mandek nih, bangsa lagi mandek nih.
Lagi loyo sama semua semua.
Orang Asian Games tinggal 1,5 tahun lagi, nggak ada gemuruh kita.
Masih jauh, masih jauh.
Masih 40 tahun.
Apalagi soal Natuna dan lain sebagainya.
Pak, udahlah Pak.
Tapi kalau misalnya Komisi 1 udah ngomong kayak gini kan kita juga merinding juga gitu.
Saya lebih baik apa adanya.
Coba tolong Bapak Presiden kunjungi ya asrama-asrama.
Nggak usah yang di ujung-ujung dunia.
Yang di sekitar Jakarta aja, Pak.
Bagaimana itu cuma model kayu tembok.
Tripleknya sih. Ya.
Mudah-mudahan Pak Jokowi.
Nah, itu tugas Komisi 1 itu.
Baik, Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya. Kita dapatkan poin dari perbincangan ini.
Mudah-mudahan Indonesia menjadi lebih kuat dan lebih kuat lagi.